Anda masih ingat tidak Arya Permana? Jadi dia murid kelas 5 SD di Karawang, Jawa Barat.
Yang berat badannya sempat mencapai 192 kg saat itu dan kini.
Ia berhasil memangkas berat badannya lebih dari 80 kilo.
Ya, setelah menjalani operasi tahun lalu, Arya yang kini berusia 12 tahun.
Menerapkan pola hidup sehat untuk menurunkan berat badannya.
Inilah sosok Arya Permana beberapa tahun lalu dengan berat 192 kg.
Ketika itu, jangankan untuk beraktivitas seperti anak-anak sebayanya.
Untuk berdiri saja Arya harus dibantu orang tuanya.
Tahun lalu, Arya menjalani operasi pemotongan lambung.
Dan melakukan program penurunan berat badan.
Setelah menjalani operasi, bobot Arya turun secara bertahap.
Dan kini menjadi 109 kg.
Arya berhasil menurunkan berat badannya sebanyak 83 kg.
Kini, setiap hari, Arya memulai kegiatan dengan berjalan-jalan keliling kampung.
Melakukan peregangan otot dan bermain bulu tangkis.
Kakek main bulu tangkis.
Sering hampir kadang kalau sekolah nggak libur.
Setiap pagi, kalau nggak libur sore.
Kini Arya tak boleh lagi mengkonsumsi makanan seperti gorengan.
Juga makanan serta minuman yang mengandung gula berlebih.
Makanan dan minuman seperti itu bisa menghambat program penurunan berat badannya.
Untuk pola makan pasca operasi itu Arya 5 suap sendok nasi aja sekarang udah kenyang.
Nggak kayak dulu. Jadi udah sangat berubah.
Arya masih perlu menurunkan berat badannya.
Hingga mencapai berat badan ideal untuk anak seusianya.
Wah, hebat nih Arya nih.
Makanya sekarang kita hadirkan Arya di studio agar bisa berbincang-bincang bersama kita di sini ya.
Tuh, di situ tuh sudah ada ya.
Nanti usai jeda kita akan langsung ngobrol-ngobrol bersama Arya dan juga ayahnya.
Untuk lebih tahu banyak lagi ya.
serta bersama kami
Ya, Good Morning masih bersama Anda.
Di sini sudah tadi kita katakan ada Arya Permana.
Selamat pagi, Arya.
Ada Bapak Ade Sumantri yang merupakan orang tua Arya.
Selamat pagi, Bapak.
Sudah nimbang belum pagi ini?
Arya kurusan sekarang ya.
Berapa kilo turunnya Arya?
Hampir lebih dari 80 kilo. 80.
Kilogram turunnya.
Dalam waktu kurang lebih berapa lama tuh, Pak?
Satu tahun ya?
Satu tahun turun 80 kg.
Kilogram. Dari 80.
Wah, hebat.
Mau nimbang dulu dong, Prap.
Iya.
Oh, boleh deh, boleh.
Tahun lalu ya Pak ya berarti ya?
Berarti berapa tuh?
Coba, coba. Kalau ditimbang biasanya nggak pakai baju. Kalau

Soalnya baju juga punya beratnya sendiri ya.
Berarti ya sekitar 109 lah ya kalau nggak pakai baju ya.
Berarti udah turunnya besar banget, banyak banget nih.
Gimana rasanya Arya sekarang?
Udah lebih langsing.
Itu lebih enak jalan bisa ke mana-mana.
Sama teman-teman mainnya jadi lebih lama.
Main apa aja sekarang sama teman-teman? Bulu tangkis, main bola, main yang lainnya juga.
Jadi senang olahraga ya.
Kalau inget dulu ya, Arya, susah banget.
Bisa gerak banget.
Jadi gimana perasaannya Arya, senang ya dengan keadaan sekarang?
Lebih seneng bisa main sama temen, bisa yang lainnya lah.
Terus apa namanya, mau targetnya sampai berapa kilo nih turunnya nih Arya?
Dia sampai 80 kg.
Kg, berarti sekitar 30-an kilogram lagi.
Wah, semangat ya.
Nah, itu kan pasti butuh dukungan orang tua dong.
Gimana tuh Pak untuk mengatur makannya?
Susah atau justru lebih mudah setelah operasi?
Ya awalnya ya waktu awal operasi itu susah banget ya.
Namanya dia biasa makan banyak, pasti keinginannya makan terus.
Tapi berkat ya ketelatenan kita, kesabaran kita, ya akhirnya dari sedikit, sedikit, sedikit, ya akhirnya sampai sekarang Arya bisa menyesuaikan untuk pola makannya.
Dan semua orang tahu sekarang Arya udah berhasil menurunkan berat badannya.
Wah, berhasil berarti.
ini arya gitu kan ya
Gitu kan ya.
Apa aja biasanya pola makan yang dilakukan Arya sekarang ini, Pak Ade?
Ya intinya kalau pagi biasa paling dia sarapan ya.
Paling itu 5 sendok nasi, dia udah merasa kenyang tersendiri.
Jadi walaupun dikasih banyak tetap nggak habis.
Nggak mau gitu ya.
Setelah pasca operasi itu.
Terus makan siang, makan malam normal biasa gitu?
Kalau makan siang kadang-kadang ada cemilan juga ya.
Kalau ada cemilan kayak sejenis apa cilok ya kalau di kampung.
Dengan tiga butir itu udah merasa kenyang.
Udah cukup gitu ya.
Makan siangnya hilang.
Gitu ya, sekarang udah gampang kenyang gitu ya?
Jadi udah kebiasaan ya.
iya sekarang udah terbiasa
Yang dulu manis-manis gitu.
Kalau mau tapi paling seminggu sekali.
Paling seminggu sekali.
Itu pun gulanya pakai.
Bukan, bukan gula tebu itu.
Oh, gula tebu atau gula aren kayak gitu-gitu ya.
Bukan yang kayak.
Oh, khusus untuk orang Diabetes.
Gula khusus yang gula diet itu ya kurang lebih.
Itu jadi sekarang kalau manisnya pakai itu gitu ya.
Untuk sementara ini.
Kalau mau teh manis pakai itu. Pakai.
Karena kan dulu kan kalau nggak salah yang bikin Arya awalnya pertama kali membesar itu ketika ini ya, minum teh.
Minum kemasan itu ya.
Oh iya, seberapa banyak emangnya? Dan itu banget.
Bisa sampai.
Baru kemudian ngerasa menggemuk gitu ya.
Hebat nih Arya nih.
Arya sekarang sudah apa namanya turun 80 kilo lebih, 90 kilo lebih bahkan ya.
Apa cita-cita Arya sebenarnya sih ke depan, pengen jadi apa Arya?
Saya pengen tahu nih.
Arya pengen jadi pemain bola.
Dikirain kayak salah, bukan ya?
Kalau saya favoritnya salah nih.
Itu kan harus.
Gesit ya Arya ya.
Jadi harus makin langsing nih nanti kalau kita lihat Aryo udah jadi pemain sepak bola.
Terus selain makannya, dengar-dengar juga olahraga ya Pak ya, kan tadi badminton, sepak bola gitu kan.
Nah, terus katanya pernah dilatih juga sama Om Ade Rai.
Iya, dari awal kita dulu kan sebelum operasi kita sering kontrol juga ke rumah sakit di Bandung ya.
Kita sering ketemu di sana.
Kita dikasih tip-tip olahraga ringan dulu buat Arya.
Dulu kan area nggak bisa.
Kan kita sampai dikasih kayak sejenis tangga gitu ya sama Om.
Gimana area area di rumah itu bisa olahraga kayak gitu.
Terus dulu itu kan tangannya nggak bisa begini.
Terus dikasih juga barbel yang ukuran dari sekilo, 2 kilo, bahkan sampai 3 kilo.
Yang akhirnya kita manfaatkan di rumah.
Dan hasilnya walaupun dulu sebelum dioperasi ya Arya udah bisa gerak tangannya.
Udah bisa lurus ke depan.
Bahkan udah bisa agak-agak jongkok dulu dari hasil-hasil olahraga itu.
Jadi dulu sempat ketemu sama Mas Ade Rai ya? Sering.
Oke, panggil aja, pasti ntar keluar Mas Ade Raya coba.
Ada di belakang.
Saya kursinya berubah dulu deh.
Halo Mas Prabu dan Mbak Dania.
Halo, Mas Ade. Baik.
Mas Ade ini melihat apa namanya?
Perkembangan Arya sekarang ya sudah hilang, sudah turun hampir 90 kg.
Gimana nih Mas Ade melihatnya?
Iya, Arya tambah ganteng.
Kapan terakhir ketemu? Ya.
Ya, cukup sering ya sama Arya beberapa kali ketemu.
Saya kepengen tiap kali mau mampir ke rumah tuh nggak sempet-sempet aja.
Tapi akhirnya ketemunya di tempat lain terus ya.
Kadang yang ada Arya duluan yang udah ke Bandung ya malah.
Waktu itu Mas Ade Rai apa?
Satu hal.
Mas Ade Rai, waktu
Satu hal mungkin yang.
Mas Ade Rai saat bertemu dengan Arya, apa yang pertama kali sama Mas Ade dikasih apa ya tipsnya atau di ngasih-ngasih nasihatnya sama Arya itu apa, Mas?
Ya, mungkin kalau saya hanya lebih melihat kebetulan di
Kalau saya kan sering bergaul juga dengan orang-orang yang ingin menurunkan berat badan.
Jadi saya berpikir mungkin ada yang bisa saya berikan masukan pada Arya dan keluarga, khususnya kepada Kang Ade dan Ibu.
Nah, karena bagaimanapun juga adalah tentunya kan Arya kan masih kecil.
Di satu sisi masih kecil, disuruh atur makan pasti susah.
Tapi di sisi lain masih kecil Arya biasanya meskipun gemuk tapi badannya tetap sehat.
Dan memungkinkan untuk Arya untuk bisa melakukan banyak aktivitas gerak.
Makanya salah satu tips yang sederhana yang bisa saya lakukan adalah dengan memberikan berbagai sarana atau alat-alat yang bisa membuat Arya bergerak.
Dan hal itulah yang kita coba kasih sepatu, kasih dumbbell, kasih bola, kasih stepper, dan juga kadang-kadang tiap kali kalau ke Bandung Arya diajak ajarin olahraga bersama.
Nanti di rumah Arya bisa melakukannya sendiri.
Ya bersyukur setelah operasi juga memang banyak juga orang yang melakukan operasi tapi tetap aja nanti akan kembali lagi.
Mungkin berbeda dalam kasus Arya ketika Arya punya semangat yang begitu tinggi.
Apalagi tadi kalau Mas Prabu sama Mbak Daniar tanya, oh Arya mau jadi pemain bola, kelihatan sekali Arya tuh geraknya tuh banyak sekali, jauh lebih banyak.
Ingat dulu kita sama-sama ya Arya ya.
Sekedar cuma duduk berdiri sama Om Ade aja udah susah.
Sekarang Arya udah luar biasa ya.
Jadi bersyukur sekali ngelihat perkembangan yang ada.
Mungkin tantangannya ke depan adalah kembali lagi orang tua meskipun sekarang bisa makannya lebih sedikit dari segi porsi.
Tapi bagaimanapun juga porsi juga ditentukan daripada pilihan makanan.
Jadi sumber makanan, penyajian makanan menjadi sesuatu hal yang penting.
karena terutama kalau masyarakat
Terutama kalau masih makan goreng-gorengan atau apa, nanti penurunannya juga nggak signifikan.
Dan Arya kan tadi kan mau 80 kilo ya.
Masih ada PR lagi, masih kurang lebih sekitar 30 kilo lagi.
Jadi kalau Arya bisa kurangin, terutama banyak karbohidratnya dikurangin sedikit.
Banyak melakukan aktivitas pengencangan ototnya tetap dijalankan.
Dan terus Arya melakukan aktivitas cardio exercise ya.
Seperti main bola bersama teman dan sebagainya.
Itu mudah-mudahan nanti 80 kilonya bisa tercapai.
Arya, ada yang mau diomongin nggak ke Om Ade sekarang nih?
Bilang makasih gitu sama Oma.
Bajunya kapan nih? Iya.
Bajunya katanya. Apa nih? Ada janji. Segera ya.
Tadi Om Ade lihat Arya kok bajunya kok nggak warna merah, kenapa warna biru?
Harusnya warna merah Liverpool ya.
Iya, Liverpool ya.
Ya. Sama-sama Om Ade ya.
Oke, Mas Adi, terima kasih banyak.
Mas Adi sudah bergabung bersama kita di Good Morning.
Semoga ini juga bisa jadi.
Mas Prabu.
Terima kasih Mbak Dania.
Terima kasih, Kang Ade.
Arya ketemu lagi ya.
Sehat juga untuk Mas Adera ya.
Itu dia tuh.
Jadi emang semangatnya Arya sih yang patut untuk kita tiru ya.
Karena mau operasi kayak gimana, mau nutrisi diubah-ubah, pola makan.
Tapi kalau nggak ada semangat dari diri sendiri sih susah juga Prap sebagai yang pernah diet ya.
Waktu itu Mas Ade galak nggak ngasih arahan sama Arya?
Oh, nggak galak ya, baik ya.
Kan ada trainer yang galak tuh. Enggak ya?
Terus pernah nggak Pak Ade, Arya ngalamin misalnya dia pengen makan tapi menurut Pak Ade tuh jangan, ini udah berlebihan gitu.
Kalau sekarang enggak.
Ya, intinya awal-awalnya sih sangat-sangat berat bagi kita ya.
Namanya anak kecil, aku pengen sesuatu tuh pengennya harus ada.
Tapi untuk kita melihat ke depannya buat anak kita, tapi berbagai alasan ya kita, ya katakan kadang kita berbohong sama anak.
Nggak ada, yang jual pun nggak ada.
Besok aja, ya kan besoknya akhirnya lupa.
Jadi enggak apa yang dia inginkan.
Nah, tadi kalau lihat Arya, Arya udah stretching gitu.
Coba lagi stretching lagi tuh. Ya.
Oh, udah bisa ya sekarang ya.
Lihat tuh ya bekas-bekas dari dulu bobotnya.
Iya, nanti juga hilang ya.
Kalau teman-teman gimana ya melihat perubahan Arya sekarang?
Ada komentar nggak dari teman-teman?
Teman-teman sih senang bisa main bareng, bisa ke mana-mana bareng.
Sekarang nggak ini ya, apa nggak ada yang ngejek-ngejek lagi, nggak ya, udah semuanya positif sama Arya ya. Iya.
Tiap hari kumpul di rumah.
Kumpul di rumah.
Oh, di rumah. Main-main.
Iya, kan main badminton, main sepak bola.
Kalau di rumah biasanya main badminton sama siapa?
Kalau sekarang sama Mas Prabu mau gak?
Wah, kalah dong ntar.
Iya. Emang Arya
Ya udah, oh itu tuh di belakang udah disiapin. Mau kan? Mau kan?
Supaya Mas Prabunya juga nih rajin olahraganya.
Maksudnya supaya Mas Prabu kecilan gitu.
Bilang aja dan.
Supaya rajin olahraganya gitu ya.
Kok saya deg-degan ya?
Ini harus pakai pemanasan loh.
Ini yang penting gaya dulu nih, gaya dulu.
cet gayanya udah
Udah. Gayanya.

cet gayanya udah
Keren.
Wah, saya udah lama nih nggak main bulu tangkis.
Kalau Arya berarti seberapa sering nih olahraga?
Hampir tiap hari.
Hampir tiap hari harus.
Kalau nggak hujan.
Main terus kayak gini ya.
Kayak Aryanya seneng juga sih.
Kaku banget nih.
Sama sepak bola.
Main basket juga suka?
Kalau gitu, Prabu silakan lanjutkan main badminton.

Arya, terima kasih sudah gabung di Good Morning ya.
Makasih banyak ya.
kita main terus ya
Jadi ini satu inspirasi juga untuk Anda ya.
Atur pola makan dan juga berat badannya supaya lebih lagi, supaya lebih sehat.